Lereng Gunung Welirang di Kabupaten Mojokerto selalu menyajikan wisata alam nan unik dan menarik untuk dikunjungi.
Salah satunya adalah wisata pohon akar seribu yang berusia lebih dari satu abad.
Di tempat ini Anda tidak hanya dikejutkan oleh kokohnya pohon yang memiliki ribuan akar,
Tapi juga udaranya yang segar.
Untuk mencapai wisata Akar Seribu yang berada di lereng Gunung Welirang,
Desa Begagan Limo, Kecamatan Gondang, Kabupaten Mojokerto ini.
Pengunjung harus berjalan kaki menyusuri jalan setapak selama setengah jam.
Di sepanjang perjalanan, pengunjung akan disuguhi panorama yang indah.
Mulai kebun warga, melewati jembatan bambu, hingga suara gemericik air sungai bak nyanyian.
Alam.
Setelah menempuh perjalanan turun naik bukit ditemani udara yang segar.
Sampailah di lokasi Akar Seribu.
Akar seribu adalah pohon eprek yang berumur sekitar 150 tahun.
Umurnya yang mencapai ratusan tahun tersebut membuat akar tumbuh menjulang di mana-mana.
Biasanya para pengunjung akan langsung mengabadikan uniknya pohon ini.
Dengan berfoto selfie berlatar belakang pohon akar seribu.
Ya, jadi di Akar Seribu ini.
Kita bisa menikmati selain udaranya yang sejuk.
Ternyata pohon ini tuh sudah luar biasa ya.
Mungkin udah ribuan tahun sehingga akarnya banyak sekali.
Dan teman-teman di sini juga bisa selfie-selfie di atas itu, naik juga bisa.
Lokasi wisata Akar Seribu ini sendiri baru 2 bulan dibuka untuk umum.
Awalnya, lokasi yang ditemukan oleh 5 warga Begagan Limo ini sangat jarang dikunjungi.
Namun setelah beredar di media sosial,
Akhirnya kini wisata Akar Seribu menjadi

Remaja bersama.
akar seribu ini juga berjalan
wisata akar seribu menjadi cucukan pemuda dan remaja bersama pasangannya
Dulu mulai kakek nenek sudah ada akar seribu.
Ramenya ini baru 2 bulan.
2 bulan pengunjung selalu datang, selalu datang.
Tak hanya menikmati keindahan akar seribu.
Tak jauh dari lokasi pohon, pengunjung juga bisa menemukan petilasan Putri Windu Dewi.
Petilasan ini berbentuk reruntuhan batu berupa yoni, watu gilang, arca, dan lumpang.
Yang konon pada zaman Majapahit digunakan sebagai tempat istirahat pasukan Mahapatih Gajah Mada.
Anda tertarik untuk mengunjungi pohon akar seribu ini?